Tim Reskrimsus Polres Metro Jakarta Selatan berhasil menangkap pria berinisial JS berusia 48 tahun.
Seorang pelaku eksibisionis dengan modus memamerkan alat kelamin dari dalam mobil.
Cs yang sehari-hari bekerja sebagai pengemudi taksi online ini.
Ditangkap di rumahnya di kawasan Keranggan, Bekasi, Jawa Barat.
Berdasarkan pemeriksaan polisi, pelaku mengincar korban wanita yang baru pulang kerja secara acak.
Dan aksi tersebut dilakukan untuk kepuasan pribadi.
Polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti yaitu pakaian, ponsel, dan mobil yang dilakukan pelaku saat beraksi. Kemungkinan itu ada, nanti kita akan lakukan. Tersangka berinisial JS. JS ini pekerjaannya adalah sebagai supir taksi online. Pada waktu kejadian itu tersangka sedang menunggu penumpang, kemudian ketika sambil menunggu itu melihat ada
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat pasal Undang-Undang Pornografi dengan ancaman 10 tahun penjara.